Ke kasus lainnya, Saudara, selain pelaku utama, polisi menetapkan satu orang lagi sebagai tersangka kasus pembunuhan perempuan dalam koper.
Satu tersangka baru yang ditetapkan polisi ialah adik pelaku.
Dalam kasus ini, adik pelaku berperan membantu membuang koper yang berisi jenazah korban ke Kalimalang.
Dari penyelidikan polisi, sebelum membuang jenazah korban, pelaku sempat menjemput adiknya untuk membantunya memindahkan jasad korban hingga membuangnya.
Di mana tersangka kedua ini merupakan adik dari tersangka pertama.
Kemudian setelah sampai di Bitung, Tangerang, mereka pindah mobil.

Kini telah ditetapkan tersangka. Polisi mengatakan motif tersangka tega membunuh korban karena persoalan asmara. Tersangka tersingkir.
Dengan perkataan korban yang meminta pertanggungjawaban untuk dinikahi. Polisi juga menyebut ada motif ekonomi di balik pembunuhan ini.
Berisi jenazah korban ke Kalimalang. Atas perbuatannya, tersangka dijerat Undang-Undang tentang Pembunuhan dan Pencurian dengan Kekerasan dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.